Ya, Guru. Makasih, Guru.
Kian Santang.
Guru tidak bisa kembali lagi, Paman.
Paman Aman dan Paman Amin.
Yang nyusul ke sana.
Kekuatan mereka akan hilang.
Kekuatanku sudah hilang.
Mengambil 5 lembar bulu tengkukku lagi.
Ini dia, Bang.
Cepet, Neng.
Jangan lari kau Kian Santang.
Hari ini adalah hari kematianmu.
Kenapa kamu bisa tiba di tempat ini?
Ini alamku, Guru. Alam siluman.
Sebaiknya guru minggir dari sini.
Biar aku yang menghadapi genderuwo itu, Guru.
Hei anak kecil, jangan mengganggu kesenanganku.
Siapa bilang aku anak kecil?
Umurku sudah 500 tahun.
Sini, lawan aku kalau berani.

Wah!
Aku
Aku
Aku
Sekarang kita harus keluar, Guru.
Pegang tanganku, Guru.
Terima kasih kamu sudah menolongku.
Aku ambil kembali.
Boleh saja, Anggini.
Asalkan kamu tidak seperti dulu lagi.
Makasih, Guru.
Jaga Dewa Batara.
Tapi dia masih hidup.
Aku harus segera menolong.
Sekarang berbalik.
Atur hawa murnimu Kisanak.
Terima kasih, Kisanak.
Kamu sudah membantu saya.
Kita tidak boleh berlama-lama di sini.
Kita harus mencari tabib.
Karena sisa racun yang ada di dalam tubuh Kisanak.
Mohon ampun Ayahanda Prabu.
Ada keperluan apa Ayahanda memanggilku?
Akan meninggalkan istana.
Untuk beberapa hari.
Ayah Anda akan menyerahkan.
Tampuk kepemimpinan pada.
Tapi Ayahanda Prabu.
Apakah aku akan mampu memegang tugas seperti itu?
Ayahanda tidak mempunyai pilihan lain.
Karena Raimu Kian Santang.
Sedang tidak berada di istana.
Ke mana Rai Kian Santang pergi, Ayahanda?
Raimu Kian Santang sedang menyusul ibundaku.
Ayahanda harus mencari kujang kembar.
Yang sudah dicuri dari ruang pusaka.